Pembatasan 34 itu menyulitkan presiden untuk mewujudkan program-program yang dia inginkan.
Telah disepakati akan dibahas sebagai usul inisiatif DPR yang nanti akan diputuskan dalam rapat paripurna dan kemudian draft perubahannya itu akan disampaikan kepada Presiden.
Dan Presiden akan menunjuk counterpart dari pemerintah untuk membahas RUU itu bersama-sama dengan Baleg DPR.
Dan fokus perhatiannya adalah perubahan pasal yang mengatur tentang jumlah kementerian negara.
Karena memang pembatasan 34 itu menyulitkan presiden untuk mewujudkan program-program yang dia inginkan.
Di satu pihak kita selalu mengatakan bahwa mengangkat dan memberhentikan menteri itu adalah kewenangannya presiden, hak prerogatif presiden.
Tapi bagaimana presiden mau mengangkat menteri kalau misalnya kementeriannya tidak ada?
Jadi dalam bahasa Belanda itu ada ambts, ada ambtsdrager namanya, ada jabatan, ada pejabatnya.
Nah, bagaimana mau mengangkat pejabatnya menteri sedangkan jabatannya tidak ada?
Sekiranya Presiden menganggap perlu.
Menangani satu kementerian khusus misalnya dalam menangani bidang-bidang tertentu yang selama ini tidak ada.
Nah, lalu mau tidak mau presiden tidak bisa melantik menteri itu.
Maka diberikanlah kebebasan, harusnya diberikan kebebasan kepada presiden untuk menentukan berapa jumlah kementerian.
Atau membubarkan kementerian yang ada, atau memperluas kewenangannya, atau menggabungkan kementerian dan lain-lain.
Itu sepenuhnya kita serahkan kepada Presiden.
Maka jadilah Departemen Kehakiman dan HAM pada waktu itu perlu proses menyelesaikan itu.
Jadi kalau namanya kementerian itu berubah, itu mulai dari papan nama, stempel, kop surat, baju, semua berganti dari pusat sampai ke daerah.
Dan saya harus mengganti pegawai penjara, pegawai imigrasi, itu bajunya, badge-nya harus ganti semua.
Ngurusin itu aja 6 bulan baru selesai.
Artinya penambahan menteri ini dibutuhkan ya Pak?
Ya sesuai dengan kebutuhannya aja, tapi jangan terlalu banyak juga.
Dan saya yakin Pak Prabowo bijak dalam hal ini.
Jika tidak diatur di undang-undang untuk mencegah tidak terbentuk 100 menteri, itu pembatasannya bagaimana, Prof? Ya.
Kan pertama membentuk kementerian itu kan adalah hak prerogatif presiden.
Kalau dulu presiden itu kan melaksanakan amanat GBHN.
Jadi untuk melaksanakan programnya itu, mau tidak mau dia harus ada satu kementerian yang menangani hal itu.
Misalnya apa yang dipikirkan Pak Prabowo sekarang, misalnya memberi makan gratis kepada anak-anak sekolah ya.
Apakah itu nanti akan ditangani oleh siapa?
Apakah cukup oleh kementerian yang ada?
Atau misalnya Pak Prabowo merasa perlu ada satu kementerian khusus untuk menangani masalah itu.
Misalnya Pak Prabowo itu bertekad untuk mempercepat pembangunan ekonomi kita sehingga mengejar target 2045 itu sebagai Indonesia emas begitu.
Jadi peningkatan per kapitanya itu juga harus ditambah.
Dan karena itu mungkin juga berkaitan dengan kementerian.
Misalnya sekarang ada Kementerian Keuangan.
Apakah misalnya ada kementerian yang menangani urusan zakat misalnya dan lain-lain sebagainya.
Apakah itu jadi kewenangan Kementerian Keuangan?
Ataukah itu memang ada perlu kementerian sendiri?
Sehingga juga meningkatkan pendapatan negara dengan cara pembayaran zakat misalnya.
Kalau sekarang kan pembayaran zakat lebih banyak sukarela ya.
Dan tidak dianggap itu sebagai pajak.
Bahkan itu dianggap sebagai faktor yang mengurangi pembayaran pajak, tapi tidak dikompensasi sebagai berapa besar pajak yang harus dibayar.